Aku ngalah, tapi Satria malah ninggalin aku.
Aku di butik langganan aku. Aku kan malu, Teh. Sayang, kamu gak usah nangis ya. Nanti kalau saya
Satria pulang, Tante marahin deh. Tante.
Bilangin dan Tante nasehatin, ya. Dan kayaknya Satria nggak peduli deh.
aku bisa hidup tanpa semua kartu kartu ini
Terbaru gosip apa sih? Emangnya Satria itu John Travolta apa?
aku gak bisa dipaksa pak aku gak mau sama judit pak
Sendiri. Sekarang ini Satria lagi ngejar-ngejar cewek yang kerja sebagai cleaning service, Tan. Cleaning service? Maksud kamu orang yang suka bersih-bersih itu, yang suka bersihin kamar mandi itu, kotor-kotor.

Gak usah berterima kasih sama aku.
Walaupun itu bukan lo juga, gue pasti tolongin. Karena gue calon dokter. Raka, sampai kapan sih kamu mau bersikap dingin terus sama aku? Sampai kapan sih kamu mau jutek terus sama
Aku. Lu maunya apa? Lu udah mutusin gue tanpa alasan yang tepat.

Muda nggak sih, Pak? Papa pernah nggak, Pak, ketemu sama cewek itu yang nyebelin banget, Pak? Sampai
Di samping dia. Kan lebih baik kita.
Kita makan hati sendiri. Satria, kamu jangan sembarangan ngomong ya. Yudit itu

Service kan? Hah? Mama tahu tuh. Udah lama. Anak ini makin hari makin aneh aja. Semakin hari semakin gak jelas kelakuan kamu. Papa sudah putuskan. Kamu harus tunangan dengan Julfi.
Dan alasannya nggak sama kayak yang Mama bilang tadi, Ma. Itu cuma karena
Judit, Ma. Aku nggak cinta sama Judit. Mama tahu nggak sih, Ma, itu orangnya aneh banget, Ma.

Rumah ini, iya? Hah? Kamu mau pergi dari rumah ini? Mau hidup sendirian? Mau hidup mandiri? Itu maksud.
Kamu? Iya. Anak manja seperti kamu, mana mungkin kamu bisa hidup sendiri? Semuanya masih disuapin, semuanya masih di...
Disiapkan semuanya. Untung ada Agung. Agung, untung ada Agung yang bisa ngurusin kamu. Ada ATM, ada credit card, semuanya bisa ngurusin kamu. Sok-sokan kamu mau ngurus sendiri-sendiri. Mana
Mungkin. Oke. Oke. Aku akan buktiin, Pak. Aku akan buktiin, aku nggak akan bisa dipaksa sama Judith, Pak. Aku balikin semua kartu-kartu ini. Aku bisa hidup tanpa semua kartu-kartu ini dan uang Papa dan bantuan Papa. Aku nggak bisa dipaksa, Pak. Aku nggak mau sama Judith, Pak. Aku minta maaf. Mungkin aku

Gue bakal bisa hidup mandiri.
Gue bisa hidup dari keringat gue sendiri.
Gue gak akan tergantung lagi sama papa.
Lepasin saya. Masih ingat kita-kita nggak? Tolong lepasin saya, tolong. Diam. Tolong saya nggak mau. Diam. Rumahnya mana sih ya?
Rumah sakit nggak ada.
Taman juga nggak ada.
Tapi katanya udah pergi dari tadi.